Lalu apa sesungguhnya bunga reverse repurchase ataupun reverse repo?
Merupakan transaksi penjualan surat utang negara dari Bank Indonesia.
Kepada perbankan dengan syarat dijual kembali ke Bank Indonesia.
Pada jangka waktu tertentu.
Jadi ini biasanya adalah transaksi penjualan surat utang negara.
Dari BI ke perbankan.
Dan ini nanti akan ada pembaharuan menjadi salah satu acuan untuk BI Rate.
Sementara itu kita lihat bunga repo.
Ini kita lihat selanjutnya bunga repo.
Kita lihat, ya ini adalah BI rate.
Dan dengan begitu disparitas bunga acuan dengan bunga deposito.
Akan semakin menyempit.
Selama ini disparitas suku bunga antara special rate bunga deposito.
Pasar uang antar bank ataupun PUAP dan juga lending facility BI terlalu lebar.
Hal ini disebabkan karena belum maksimalnya pendalaman pasar.
Sebagai gambaran, ada beberapa negara yang memakai suku bunga reverse repo.
Hari sebagai acuan di antaranya adalah Korea Selatan dan juga Swedia.
Dengan memakai suku bunga acuan reverse repurchase 7 hari ini.
Diharapkan suku bunga overnight bisa lebih dapat dikontrol.
sehingga liquidity akan lebih banyak